Lebih kurang 10 menit, nanti ada waktu pendalaman lebih kurang 10 menit.
Yang saya hormati, Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Yang saya hormati teman-teman dari pemohon terkait dan termohon.
Serta Bapak Ibu sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenankan, nama saya adalah Marsudi Wahyu Kisworo dan seperti disampaikan oleh pemohon tadi, 2019 saya juga ada di
Pendapat ahli mengenai Sirekap.
Nah, di presentasinya bisa ditampilkan.
Jadi kenapa ini setiap tahun sejak 2004 ketika pertama kali teknologi di komputer digunakan.
Itu selalu sistem perhitungan suara digital itu selalu dipermasalahkan.
Terakhir kemarin 2019 dan sekarang terulang lagi.
Pada kita semua tahu bahwa kalau kita lihat pada peraturan perundang undangan.
Bahwa suara yang sah itu adalah perhitungan suara berjenjang.
Artinya apa? Ekstrimnya seandainya Sirekap itu tidak ada pun,
Sebetulnya tidak ada pengaruhnya terhadap perhitungan suara.
Karena kita lihat dalam perhitungan suara itu seperti apa.
Tapi karena sudah dipermasalahkan berbagai macam masalahnya.
Maka izinkan saya nanti menyampaikan apa yang saya lihat tentang Sirekap ini.
Saya memang Sirekap ini tidak terlibat dalam pengembangannya.
Karena kalau 2019 saya hitung masih banyak terlibat.
saya tidak terlibat dalam pengembangannya karena kalau dua ribu sembilan belas saya hitung masih banyak terjadi
Tapi karena masalah-masalah ini kemudian saya terpaksa untuk melihat seperti apa.
Nah, informasi tentang Sirekap saya lebih banyak dapatkan dari teman-teman dari developer.
Sehingga nanti kalau ingin tahu tentang dalamnya Sirekap.
Bapak, Ibu, dan Yang Mulia bisa mendalami dari developer. Nah.
Sirekap itu apa sih? Jadi saya ambil dari undang-undang, dari peraturan KPU nomor 66, sebetulnya Sirekap itu adalah sarana untuk pertama adalah publikasi hasil perhitungan suara dan proses perhitungan suara.
Jadi publikasi dari kedua hal ini, tapi serta juga alat bantu untuk rekapitulasi. Jadi dia adalah alat bantu.
Nah, arsitektur Sirekap sendiri itu terdiri dari dua. Jadi yang mana dipermasalahkan nanti harus jelas.
Ada dua, yang pertama Sirekap Mobile. Sirekap Mobile itu adanya di HP. Itu aplikasi yang kemarin ditampil-tampilkan itu ada semuanya Sirekap Mobile itu.
Yang ada di KPPS. Jadi digunakan oleh KPPS untuk mengupload data itu adalah Sirekap Mobile yang ada di dalam handphone atau telepon selulernya.
Karena itu ada banyak di sana. Kemudian masuk datanya ke dalam Sirekap web.
Nah, di Sirekap Web inilah kemudian data direkapitulasi dan kemudian ditampilkan.
Di web yang sering kita lihat sebagai info pemilu 2024 itu.
Artinya apa? Jadi sebetulnya flow-nya adalah data itu masuk dari Sirekap Mobile.
Kemudian Sirekap Web tugasnya adalah lebih kepada untuk melakukan konsolidasi, rekapitulasi, dan sebagainya.
Dan kemudian melakukan virtualisasi atau mengekspor datanya ini ke web, dan kemudian kita bisa lihat tampilannya di web.
Nah, yang mulia dan Bapak Ibu sekalian.
Problem pertama dari Sirekap Mobile, jadi supaya clear saya sebut sebagai Sirekap Mobile.
Dia mengambil data dari form C1 hasil yang isinya dibuat dengan tulisan tangan.
Menggunakan teknologi yang namanya Optical Character Recognition atau OCR.
Ini adalah sebuah perkembangan kemajuan dibandingkan situng dulu.
Kalau situng dulu itu angkanya itu di entry manual, sehingga bisa timbul kehebohan seolah-olah ada.
Kesengajaan entry yang dinaikkan dan sebagainya, maka teman-teman developer untuk Sirekap ini menggunakan secara otomatis.
Jadi tulisan yang ada di C1 hasil itu di scan, kemudian di capture, kemudian dirubah menjadi angka.
Nah, di sinilah problem pertamanya muncul.
Pertama, karena tulisan yang ada di form C1 itu tulisan tangan.
Dan kita tahu semua bahwa tulisan tangan tiap orang itu beda-beda.
Ada mungkin di KPPS yang mengisi ini.
Tapi mungkin juga ada sebagian besar juga yang tulisannya kurang bagus.
Saya sendiri termasuk orang yang tulisan tangan saya itu sulit dibaca.
Sendiri termasuk orang yang tulisan tangan saya itu sulit dibaca. Nah, sebagai contoh, kita lihat di sini, dalam menuliskan angka saja, itu
Stylenya bisa beda-beda. Ada menuliskan angka 4 dengan kayak kursi terbalik, atasnya terbuka, tapi.
Ada juga seperti yang di pojok sebelah kiri, 4 itu tertutup atasnya. Demikian juga angka-angka lain.
Satu ada yang menggunakan, ada yang pakai topi dan sepatu, ada yang cuma garis saja. Nah, karena itu.
Optical character recognition itu kalau di laboratorium itu akurasinya masih sekitar 99.
Jadi masih ada kemungkinan error 1% di sana. Tapi kalau dipakai di lapangan itu bisa lebih rendah lagi.
Paling tinggi itu sekitar 92-93%. Jadi ada kemungkinan 7% salah ketika OCR ini merubah.
Gambar menjadi angka. Nah, ini problem yang pertama. Problem kedua adalah
Karena Sirekap Mobile itu ada di install di masing-masing handphone dari KPPS, maka yang terjadi
Kita tahu bahwa handphone itu beda-beda mereknya, beda-beda kualitasnya. Ada handphone yang kualitas
Kameranya sangat bagus, ada handphone yang kameranya sangat kurang bagus. Resolusinya juga beda-beda.
Nah, akibatnya terjadilah seperti contoh di atas di layar, itu form C1 bisa beda-beda kualitasnya, ada.
Yang gambarnya jelas, ada yang buram, ada yang remang-remang, ada yang warnanya jadi putih, ada yang warnanya kekuning-kuningan begitu. Ini dari
Sisi kamera, problem kedua. Problem ketiga adalah dari kertasnya sendiri. Kita lihat contohnya di yang
Form C1 yang di kanan itu kertasnya terlipat. Sehingga ketika terlipat ini bisa menimbulkan
Kesalahan interpretasi oleh OCR ini. Karena OCR ini bukanlah manusia yang bisa memperkirakan, dia hanya
Kepada training data. Jadi sistem AI ini adalah sistem machine learning ini dia diberikan data berbagai macam.
Tulisan tangan, kemudian dari tulisan tangan itu dia pelajari dan kemudian dia bisa melihat ini.
Apakah angka 1, 2, 3, dan seterusnya. Nah, tapi kalau kualitas gambarnya seperti ini menjadi masalah.
Nah, jadi tiga masalah ini yang menjadi sumber ketika kenapa, yang bisa menjelaskan kenapa ketika.
Ditampilkan di web itu antara angka dengan C1 bisa berbeda.
Nah, tetapi karena Sirekap ini adalah sarana untuk transparansi, maka ketika terjadi perbedaan dan
Kemudian terjadi keluhan atau komplain dari masyarakat, KPU kemudian segera untuk mengkoreksi.
Itu melakukan tindakan korektif sehingga makin lama errornya, kesalahannya makin lama makin.
Sedikit. Nah, Bapak Ibu sekalian dan yang mulia, ini juga contoh masih ya. Jadi ini adalah contoh.
Bagaimana ketika kertasnya agak miring begitu sehingga ketika di scan itu menjadi tidak akurat angka-angkanya.
Nah, tetapi kalau kemudian ada opini bahwa ada manipulasi suara dengan Sirekap, mari kita lihat.
Hasil Sirekap dibandingkan dengan yang lainnya. Tapi sebelum ke sana, saya ingin menjelaskan.
Bagaimana sebuah software itu di-develop. Jadi Sirekap termasuk Sirekap melalui proses seperti
Jadi pertama developer itu membuat aplikasi, kemudian dilakukan testing.
Diuji sampai nanti software itu diyakinkan bagus, berjalan dengan baik, baru kemudian di-deploy atau
Diinstal. Nah, diinstal inilah terjadi tadi masalah ketika HP-nya beda-beda dan sebagainya itu.
Kemudian bisa timbul masalah di sini. Nah, setelah di install baru kemudian dilakukan audit, dilihat.
Apakah bekerja dengan baik atau tidak. Kalau suatu saat ditemukan fraud, ditemukan adanya penyimpangan atau kejahatan.
Maka baru kemudian dilakukan namanya forensic audit. Jadi forensic audit itu ada tahapannya.
Tidak begitu ujuk-ujuk langsung dilakukan forensik. Kalau kita yakin ada kejahatan atau ada fraud.
Di sana baru bisa dilakukan forensik audit. Sama dengan di bidang-bidang yang lain, kalau tidak ada.
Kejahatan tidak mungkin ada audit forensik. Nah, apakah di Sirekap ada kejahatan? Saya
Hanya ingin menampilkan data saja, saya tidak akan banyak cerita. Saya bandingkan hasil KPU.
Dengan yang pertama dengan lembaga hitung cepat. Kalau kita lihat di sana, lembaga hitung cepat ini
Lembaga hitung cepat ini angkanya tidak berbeda jauh dengan hasil Sirekap maupun dari hasil KPU 360.
Rata-rata error kalau kita lihat di angka tadi, kalau kita ratakan errornya itu hanya
Jadi 0,1 persennya saja tidak sampai, hanya 0,07%. Perbedaan rata-rata antara
Hitung cepat dengan hasil perhitungan manual. Nah, mungkin ada yang berpendapat bahwa hitung
Cepat itu kan sampelnya hanya 2.000 TPS. Sementara TPS kita 822.000. Apakah valid begitu? Nah, ada.
Yang tidak percaya pada statistik masalahnya begitu ya. Nah, saya ingin tunjukkan kalau ini.
Dari statistik dengan sampling, kita lihat bagaimana dengan real count yang lain. Jadi masyarakat sipil.
Yang dipelopori oleh para tokoh-tokoh, mungkin ada beberapa ada di ruangan ini, membuat berbagai macam.
Perhitungan real paralel dengan Sirekap. Ada beberapa, lebih dari 10 kalau nggak salah, tapi saya ambil
Tiga saja yang besar. Yang pertama adalah Kawal Pemilu 2024. Ini dipelopori oleh Netgrid, KIP, ICW, dan banyak.
Sekali lembaga-lembaga yang sangat respectable di Indonesia, sehingga hasilnya juga mestinya bisa kita hormati.
Yang kedua adalah Jaga Suara 2024. Ini juga dipelopori oleh beberapa tokoh nasional, para ahli pemilu juga.
Mantan anggota KPU juga ada di sana, dan beberapa lembaga-lembaga yang juga respectable di Indonesia.
Yang ketiga adalah Jaga Pemilu 2024. Ini lebih luas lagi, ada beberapa ketua BEM di sana dan beberapa.
Yang lain. Nah, mari kita lihat dari tiga ini hasilnya seperti apa. Ini bukan hitung cepat, tapi ini adalah real count.
Hitung nyata. Pertama dari perbedaan antara kawal pemilu, jaga suara dengan jaga pemilu dengan KPU juga.
Sama, tidak terlalu jauh. Yang paling tinggi di sana adalah hanya di jaga pemilu, karena jaga pemilu.
Melakukan pembulatan. Jadi angka persennya itu dihilangkan komanya, dinolkan saja. Tapi kalau
Kita lihat perbedaannya tidak banyak. Nah, artinya apa? Kalau kita lihat kalau tadi hitung cepat tidak dipercaya karena
Sampel hanya 2.200 TPS, tapi ini adalah real count, artinya perhitungan nyata yang menunjukkan bahwa hasil dari
Perhitungan KPU itu tidak berbeda jauh. Nah, kenapa sampai terjadi masalahnya kemudian sampai kita harus
Bersidang hari ini, Yang Mulia dan Bapak Ibu sekalian. Karena proses Sirekap ini tadi seperti saya
Sampaikan dari Sirekap Mobile masuk ke Sirekap Web, kemudian apa adanya itu langsung ditampilkan di web. Pada waktu mungkin yang mulia beberapa kalau yang pernah ikut sidang.
Mudah-mudahan nanti teman-teman KPU bisa.
Apa yang saya sampaikan pada hari ini.